Sih? Bisa mabok-mabokan? Atau jangan-jangan kamu udah punya pacar ya? Iya. Baja jawab! Cukup! Cukup, Ratu! Lu ini kenapa sih? Gue udah bilang gue pengen sendirian. Lu gak bisa ngerti ya? Jangan ganggu gue lagi ya. Ratu. Kan kamu bilang
Sendiri kalau kamu nggak mau diganggu. Ya udah, aku sekarang nggak akan ganggu kamu. Maafin gue. Gue tadi terlalu kasar sama lu soalnya gue lagi kena musibah. Dan ya gue kebawa marah.
Sama lo. Kalau lu nggak mau maafin gue ya nggak apa-apa, gue bisa ngerti kok. Baja, kamu udah makan belum? Ya, masih banyak kan restoran lain, kenapa sih harus makan ini? Gue lebih suka makanan jalanan, lebih nikmat. Padahal pas kecil gue tuh nggak suka sama yang namanya gado.
Gado-gado. Nyokap gue bikinnya itu mulu dari pagi, siang, sore, malam gado-gado terus sampai bosen gue. Tapi anehnya,
Seneng banget. Dan gue nggak pernah nemuin gado-gado seenak buatan nyokap gue.
Sama mama kamu? Jangan-jangan alasan waktu itu kamu ngilang, terus sifat kamu jadi aneh, gara-gara kamu mikirin mama kamu ya? Emang mama kamu kenapa? Sakit? Dia sakit jantung. Setelah 10 tahun kita
Nggak ketemu. Akhirnya kita ketemu lagi kemarin dan selama ini tuh gue selalu ngerasa bikin hati dia sakit. Ya, gue pengen memperbaiki sikap gue.
Sayangnya nyokap gue udah gak mau maafin gue lagi. Ya gue gak bisa ngapa-ngapain lah. Selain pergi ketika dia ngusir gue. Tapi ngomong-ngomong kok lu nyariin gue?
Sih? Ya enggak, kamu kan kerja sama aku, jadi nggak boleh dong kamu ngilang-ngilang kayak gitu. Ya contohnya kayak kalau kita punya piaraan kucing.
Kucingnya hilang, kita pasti bakal nyariin kan? Nggak mungkin diem aja kan? Gue kirain. Ternyata gado-gado enak juga ya. Gue anterin lu pulang ya. Oh, nggak usah, aku pulang sendiri aja. Eh, ini bis lewat rumah lu kan? Kita naik taksi aja ya. Udah, naik bis yuk, yuk. Baja. Udah, nggak usah dipikirin. Besok kamu datang lagi aja ke tempat
Mama kamu. Kalau dia udah tenang, dia juga pasti nggak akan kok ngusir kamu. Kalau ternyata besok kamu masih diusir lagi, besoknya datang lagi. Diusir lagi, datang lagi. Diusir lagi, datang lagi. Pokoknya datang, datang, datang aja terus.
Pasti mama kamu juga lama-lama luluh kok. Dia pasti kayak sekarang ini karena dia udah 10 tahun gak ketemu sama kamu. Jadi penantiannya itu udah bikin
Susah buat maafin kamu. Cantik juga. Tahu kalau cantik. Maksud gue itu tuh pemandangan di luar cantik banget. Bu, ini Rama bawa rice cooker yang baru yang
Lama kan udah jelek, jadi ibu pakai ini aja. Nggak perlu, Rama. Bawa aja lagi. Ibu nggak butuh. Bu, mau ibu ngomong kayak gimana juga, Rama tetap aja anak ibu. Mau
Sesering apa pun ibu ngusir Rama, Rama pasti datang lagi. Ya udah, sekarang Rama mau berangkat kerja. Besok Rama datang lagi ya.
Sangat merindukan kamu. Ibu ingin memeluk kamu, Nak. Nih. Apaan tuh? Ya ini obat. Lu kan lagi sakit, jadi minum obat. Pokoknya mulai sekarang gue harus perhatiin lo terus.

Sampai pukulan lawan tuh kena mata kita, soalnya bahaya banget. Nah, tapi kalau gue lagi main tinju, terus matanya gue tutup gara-gara gue takut kena pukulan, yang ada gue malah kena pukulan lebih banyak, soalnya gue nggak bisa ngeliat. Apaan sih? Udah deh, nggak usah sok tahu. Lu mau cegah kayak gimana pun juga, jangan sampai seperti yang gue bilang tadi.
Seakan-akan lu nutup mata lu karena nggak mau kena tinju. Pokoknya udah maju terus. Jangan takut, hadepin aja. Nih, minum. Iya, iya. Tapi aku minum ini semua bukan karena mulut kamu ya. Tapi karena aku udah capek dengan kamu ngomel mulu tadi. Baja, tolong titip Ratu ya. Baik, Pak. Papa berangkat dulu. Hati-hati kamu. Papa juga hati-hati ya. Iya. Tolong ya. Baja, berhenti dulu, aku mau turun di sini. Kamu tahu nggak? Aku itu paling seneng berdiri di jembatan ini kalau Papa mau pergi jauh. Sambil ngeliat ke langit dan nungguin pesawatnya lewat.
Aku mikir itu pesawat yang dinaikin sama papa atau bukan. Tahu nggak? Gue tuh belum pernah naik pesawat. Ya, satu-satunya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sedih. Tapi ini ya, kalau dilihat-lihat kayaknya lo mirip sama dia. Mirip. Mirip apanya? Ya, sama-sama belagu gitu deh. Emang kamu dulu sering ya ketemu sama dia? Gue ketemu baru 2 kali. Sebenarnya tuh gue udah bikin kesalahan sama dia. Jadi waktu itu kita udah janjian, ya tapi gue nggak datang. Ini pasti deh dia. Halo? Apa kabar Tuan Putri? Baik-baik aja kan? Jelas dong. Sorry, ada keperluan apa ya? Enggak, aku punya